Kalung antivirus corona buatan Badan Penelitian dan Pengembangan Pertanian atau Balitbang Kementerian Pertanian.
Akan diproduksi massal pada Agustus 2020 mendatang.
Bagaimana memahami temuan serta klaim narasi seperti ini? Bergabung lewat sambungan Zoom.
Pratiwi P. Sudarmono, anggota tim pakar Laboratorium Gugus Tugas COVID-19.
Selamat malam, Mbak Pratiwi.
Ibu Pratiwi, selamat malam. Terima kasih Bu Pratiwi sudah bergabung dengan kita malam ini.
Terima kasih, selamat malam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bu Pratiwi, sebelum lebih lanjut saya menanyakan soal kalung antivirus ini.
Saya konfirmasi dulu, apakah Bu Pratiwi pernah membaca jurnal penelitian soal
Kalung antivirus ini? Karena kan biasanya sebelum diproduksi massal.
Jumlah jurnal penelitian ini harus dilempar dulu ke publik, Bu?
Ya, sepanjang yang saya tahu, apa namanya, kalung seperti ini, antivirus seperti ini adalah buatan Jepang ya.
Yang saya rasa ada di pasar di kita.
Jadi saya belum pernah membaca itu kalau publikasinya dia.
Oke, artinya Bu Pratiwi sendiri belum membaca jurnal.
Tentang hasil penelitian ini yang diproduksi oleh Balitbang Kementan, Bu ya.
Oke, kalau begitu saya ingin melanjutkan pertanyaan ke Bu Pratiwi.
Bagaimana kemudian Bu Pratiwi kita bisa memahami soal adanya kalung antivirus?
Yang digagas pemerintah melalui Balitbang Kementerian Pertanian ini, Bu?
Oke, jadi memang di alam raya ini kita tahu bahwa banyak sekali bahan alam.
Yang sebetulnya mempunyai efek antimikroba.
Tapi efek antimikroba itu tidak langsung diartikan bahwa dia itu bisa mengobati.
Ya bisa saja dipakai sebagai misalnya antiseptik, misalnya untuk membersihkan permukaan.
Bisa juga dipakai untuk menggosok misalnya ya, menggosok badan dan sebagainya.
Itu banyak sekali karena bahan-bahan yang berasal dari misalnya.
Sekarang ini minyak kayu putih atau dari daun sirih atau dari berbagai apa namanya akar-akar empon-empon itu.
Saya rasa memang mempunyai efek antimikroba.
Tetapi itu adalah bila virus dipaparkan langsung kepada bahan tersebut di luar badan kita.
Karena memang di dalam sel saja virus itu dapat berkembang.
Kalau dia tidak.
Ada dalam sel untuk memberi dia makan, maka virus itu dengan sendirinya akan mengalami degradasi dan kemudian akan mati.
Jadi matinya itu karena dia tidak mempunyai inang yang memberinya tempat untuk kehidupannya selanjutnya.
Berkembang biak selanjutnya begitu ya.
Jadi itu yang sebetulnya harus dipahami dulu sampai situ.
Ya, tidak sama sekali.
Menyebabkan kita terhindar dari penyakit.
Karena kalau sekali dia bisa ketemu dengan reseptornya pada sel.
Seperti di sel di dinding pernafasan kita.
Maka tidak ada lagi caranya bahan bahan yang tadi saya sebutkan itu bisa membunuhnya.
Sementara obat-obat yang kita coba sekarang, misalnya beberapa obat antivirus, konsepnya adalah menghindarkan.
Supaya dia tidak bisa.
Bisa berikatan kepada reseptor.

Nah, itu bedanya di situ ya, Mas. Jadi itu yang saya rasa harus dipahami oleh awam.
Artinya kemudian walaupun klaimnya adalah dipakai beberapa menit saja.
Persentase virus yang ada di tubuh si pemakai ini bisa hilang begitu, Bu.
Ini yang mungkin perlu diperjelas bahwa narasi yang harus dipahami adalah seperti yang Bu Pratiwi sampaikan tadi.
Artinya menurut Ibu.
Logika semacam ini melawan apa ya?
Melawan akal sehat mungkin kalau kemudian ini pernyataan ini bisa liar jika tidak dipahami secara kontekstual seperti tadi.
Ya, jadi tidak bisa menurunkan densitas virus di dalam badan manusia.
Itu tidak bisa.
Di dalam sel, dalam badan kita itu tidak bisa.
Di luar sebagai makhluk hidup yang jasad renik.
Dia tergradasi memang di luar.
Dengan atau tanpa adanya barang lain pun dia akan terdegradasi.
Jadi itu yang harus dipahami.
Sementara beberapa bahan seperti klorin kalau yang di.
Apa namanya, antivirus yang dari Jepang itu kan isinya klorin ya.
Atau bahan minyak kayu putih yang isinya adalah eukaliptol itu.
Saya rasa dia memang mempunyai efek.
Daya antiseptik, membunuh jasad renik.
Tapi sebetulnya dia tanpa itu pun di luar badan kita.
Ini yang harus dipahami betul oleh masyarakat.
Karena kemarin Pak Menteri Pertanian sudah memakai kalung itu, Bu Pratiwi.
Saya setuju pakai kalung, silakan aja ya.
Saya rasa kita sebetulnya.
Bagaimana cara kerjanya memang harus terus dicari atau diungkap.
Tapi tetap pakai masker.
Jangan kemudian bahwa dengan menggunakan kalung itu.
Penggunaan masker yang memang menjadi antisipasi untuk kemudian bisa terhindar dari infeksi virus ini.
Jadi dianulir begitu ya, Bu?
Pratiwi ya. Jadi tetap pakai masker dan tetap.
Kalau ada di kerumunan.
Jadi saya rasa pakai kalung ya silakan saja.
Jadi artinya kemudian imunitas juga menjadi salah satu hal yang harus dijaga oleh tubuh.
Agar kemudian infeksi virus ini tidak begitu gampang menginfeksi setiap orang.
Begitu ya, Bu Pratiwi?
Jadi dua hal kan.
Imunitas kita ditingkatkan dan selalu dijaga.
Yang kedua, jauhi kontak.
Jauhi orang yang terinfeksi.
Sehingga jauhi kerumunan, pakai masker.
Itu adalah protokol kesehatan yang juga dikeluarkan secara global begitu ya, Bu Pratiwi.
Bahwa menggunakan masker atau ditambah dengan face shield dan jaga jarak begitu ya.
Itu yang paling ampuh untuk kemudian bisa menghindari infeksi dari orang yang memang diduga terinfeksi virus corona ini.
Dan pelihara daya tahan badan.
Apa yang ingin disampaikan Bu Pratiwi dengan pemahaman pemahaman ataupun juga dengan informasi serta klaim seperti ini bahwa
Hal-hal seperti ini harus betul-betul ditelaah, harus betul-betul dipahami secara konteks, secara ilmiah dan sains.
Agar kemudian tidak gampang diterima oleh masyarakat secara awam begitu, Bu Pratiwi?
Jadi saya mengatakan bahwa kita semua harus mempelajari, selalu belajar dari banyak sekali informasi yang kita bisa peroleh.
Sebetulnya hakikatnya apa sih ini kalung ini gitu ya.
Kalau kalung ini isinya klorin, bagaimana sih klorin itu bekerja?
Kalau dia basah, kita basahi di
Tisu dan kemudian kita lapkan di permukaan, memang permukaan itu mungkin dalam beberapa menit bisa menjadi steril.
Nah, demikian juga mungkin minyak kayu putih ya.
Ya, eukaliptus ya, Bu. Virusnya.
Kalau di situ ada virusnya, kita lap dengan minyak kayu putih, ya pasti virusnya akan mati.
Tetapi tidak sama sekali menyebabkan kita menjadi sembuh dari infeksi atau menyebabkan virus itu tidak melekat kepada permukaan sel pernafasan kita.
Jadi itu tidak.
Jadi oleh sebab itu maka meskipun mungkin suka memakainya, tetapi tetap harus memakai masker dan juga tetap menjaga jarak dan tidak berkerumun, cuci tangan.
Oke, walaupun kemudian masyarakat menganggap bahwa ini juga semacam sugesti, Bu ya.
Tidak boleh ya? Oke.
Ya, tidak boleh sugesti itu kan namanya sugesti itu sesuatu yang tidak benar ya.
Jadi kita harus dudukkan semuanya pada yang benar.
Jadi yang lebih tinggi adalah mencegah virus itu masuk ke pernafasan, yaitu dengan masker.
Jadi bukan dengan uap ataupun dengan apa namanya uap atau konsentrasi konsentrat dari minyak tersebut di sekitar kita gitu ya.
Depan hidung kita misalnya.
Oke, jangan kemudian nanti dengan adanya klaim seperti ini setelah kalung nanti akan ada.
Aksesoris lain mungkin yang akan diklaim sebagai antivirus, Bu.
Baik. Ya, mereka memanfaatkan kepanikan kan ya dari masyarakat.
Terima kasih Ibu Pratiwi P. Sudarmono, anggota tim pakar Laboratorium Gugus Tugas COVID-19 sudah bergabung dengan kita malam hari ini memberikan perspektifnya.
Tentang pro kontra kalung antivirus COVID-19.